Bukber. Ngejal. Mas Indro, tumben datang kemari. Biasanya saya yang main ke kaki.
Iya Bang Rizal, ini loh teman saya mau bikin jas satu setel.
Buat nikah ya, Bang?
Iya, Bang. Kira-kira syukuran saya harganya berapa ya?
Sebelum ngomongin harga, saya ukur dulu ya, Bang ya.